Sebagai satuan elit di tanah air, Komando Pasukan Katak atau Kopaska dikenal memiliki kemampuan tempur di empat medan sekaligus.
Memasuki fase latihan yang sesungguhnya, para siswa calon prajurit ini pun terus ditempa di Kawah Candradimuka.
Demi menjadi prajurit terbaik bangsa.
Saksikan perjuangan mereka dalam program spesial Kopaska.
Meretas Segala Rintangan episode 2.
Sabtu 3 September pukul 3 sore di CNN Indonesia.